Sementara itu, ratusan orang tua siswa berjubel di depan pintu gerbang SDN 01.
Jadi pelemahan mata uang itu tidak hanya terjadi di Indonesia.
Saya pikir sih pasti ada upaya-upaya menuju kebaikan ya, rekonsiliasi dan silaturahim.
Sementara batu yang lazim dijadikan cobek adalah batu kali, batu andesit, atau batu alam seperti ini. Panjang nggak ada apa-apa.
Sampai pada soal isu yang sensitif kan itu.